Baik Bu, Pak, karena ini kondisinya darurat.
Surat izinnya akan segera kami keluarkan.
Dan hari ini juga makamnya bisa dipindahkan.
Sebentar saya proses dulu ya Pak ya suratnya.
Apa pun setelah ini.
Apa pun itu yang terjadi.
Saya minta kamu tetap sehat dan kuat.
Harus sehat dan kuat.
Bisa dilakuin itu.
Aku janji, Mas, aku akan selalu sehat, Mas.
Tapi beneran boleh kan makam ini dipindahin?
Supaya aku tenang.
makasih banyak pak
Permintaan aku yang ini.
Jaga Andin saat dia tahu semuanya soal Reina.
Berikan dia dan bayi dalam kandungannya kesehatan ya Allah.
Let's go, kita berangkat sekolah ya.
Yuk, kita udah ready berangkat.
Ya sayang sudah.
Jangan lupa tasnya Rena ya.
Ketinggalan kali ya.
Gue telepon aja deh.
Jadi saya mau pindahin makam anak saya Nindi yang 2 hari ini udah terendam banjir.
Saya mau dipindahin ke tempat yang lebih layak.
Dan saya pengen juga prosesnya kalau bisa lebih cepat.
Pak, karena ini kondisinya darurat, surat izinnya akan segera kami keluarkan.
Dan hari ini juga makamnya bisa dipindahkan.
Sebentar saya proses dulu ya Pak ya suratnya.
Gue gak nyangka bakal secepat ini.
Waktu pembongkaran.

Gue harus nunggu 5 hari kerja untuk dapat surat.
Tapi waktu itu emang kondisi makam roh baik-baik aja sih.
Bukan seperti makam Nindi hari ini.
Alhamdulillah ya, Mas.
Ternyata diberikan kemudahan sama Allah.
Jadi makam ini bisa cepet dipindahin ya.
Mampukah saya menjelaskan semuanya?
Andi.
Saat Andin lihat kalau makam itu kosong.
Alhamdulillah.
Sebentar.
banget.
tadi gue buru buru soalnya mau ke tempat pemakamannya

Terus ini gimana laptopnya? Mau gue anterin?
Boleh.
Tolong ya dianterin ke sini ke TPU.
Teratai Indah, bisa?
Kayaknya masih lama deh, soalnya ini juga lagi proses.
Pemindahan makamnya Nindi.
Yaudah kalau gitu gue izin sama bu bos dulu ya.
Ya, makasih. Kenapa? Enggak, laptopku ketinggalan.

Lari-lari. Kenapa Mir?
Antar Rena ke sekolah ya, Bu, ya. Kenapa?
Ini, Bu, mau anterin.
Laptopnya Andin ketinggalan ke.
TPU Teratai Indah. Kok dianterin?
Ke TPU, nggak mau langsung ke kampus saja?
Kata Andin di sana masih lama.
Soalnya mau mindahin makamnya Nindi dulu.
Jadi saya mendingan ke sana aja, Bu.
Mengabulkan permintaan Andin. Bagus deh.
Daripada Andin jadi kepikiran.
Ya udah kalau gitu biar.
Gemoy, sekolah yang pinter ya.
Dan cus gitu. Dadah.
Ah, gue mendingan pesen ojek online deh.
Biar cepet sampai di TPU nya.
Pak, Bu, apa bisa dimulai sekarang?
Sebentar lagi Andin bakal tahu.
Hanya satu minta saya.
Semoga setelah mengetahui kebenaran tentang Nindi.
Semua tetap baik-baik saja.
Dan kandungan Andin tetap sehat.
Tidak ada masalah.
Oke.
jadi kita bisa memperbaiki
jadi kita harus

jadi kita harus
Oh, Mas kayak.
Kali mas.
Terus sekarang yang dirasain apa lagi?
Masih sakit? Kita pulang aja ya.
Ya, aku masih mau di sini.
Aku pengen mau ngeliatin makamnya Nindi.
Ada apa, Pak?
ada apa pak
Ada apa, Pak?
Tolong sediakan kursi dua.
Supaya istri saya bisa duduk ya.
kita tunggu sana ya
Makasih. Ketemu sana ya.
Kok duduk sih, Mas?
Nurutin saya kan?
Ini kursinya, Pak.
Iya, sama-sama Pak. Kita duduk situ ya.
Papa kepikiran mau bikin.
Sebagai bentuk rasa syukur kita.
Rasa bahagia kita atas.
Elsa dan Andin, ma.
Kamu setuju nggak?
Bagus banget itu, Pa.
Coba Papa telepon Andin dulu ya.